Bapak Presiden memberi perhatian.
Halim tentunya dan juga disertai dengan anggaran.
Jadi ini untuk perbaikannya.
Leading sektornya adalah dari Kementerian Perhubungan.
Kami hanya menerima saja, memberi masukan dan lain sebagainya.